Kapan mereka terakhir melakukan transaksi lalu lintas ternak.
Anda dapat menyimak konten lainnya melalui katadata.co.id.
Nah, itu mungkin agak berat diskusinya dengan Pak Jokowi.
Dan gue juga nggak begitu kenal sama orang-orangnya.
Ini 60 juga harus ini.
Mereka udah cukup bisa nemuin.
Ada Inhutani, ada PTPN, Angkasa Pura I, dan tentu juga RNI atau ID Food.